Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang. Hilangnya Pak Martin ini apa ada hubungannya sama Ricky atau enggak, Ma? Oh gitu. Ah, tapi kalau Ricky ada di dalam apartemennya, terus nanti kalian ketahuan gimana? Aduh, bahaya, Ren. Ma, tenang aja. Aman kok. Tadi resepsionis bilang.
Kalau Ricky itu udah pergi dari tadi siang dan sampai sekarang belum pulang. Oh gitu.
Gua harus tanya langsung ke Mama Sarah.
Apa benar Mama Sarah yang lakuin itu?
HP Mama Sarah nggak aktif.
Besok aja gue langsung datang temuin Mama Sarah.
Kayaknya udah aman nih.
Silahkan masuk, Randy udah nunggu di dalam.
Pak, gimana? Bapak bawa kunci duplikat apartemennya Ricky?
Saya bawa, Pak. Ini kuncinya.
Oke, makasih ya Pak.
Kalian mau ngapain ke apartemennya Ricky?
Ini mah, kita mau cari bukti di apartemennya Ricky.
Kita mau cari tahu kalau hilangnya Pak Martin ini.
Apa ada hubungannya sama Ricky atau enggak, Ma.
Tapi kalau Ricky ada di dalam apartemennya.
Terus nanti kalian ketahuan gimana?
Aduh, bahaya, Ren.
Tenang aja, aman kok.
Tadi resepsionis bilang kalau Ricky itu udah pergi dari tadi siang.
Dan sampai sekarang belum pulang.
Oh gitu, jadi Rikinya belum ada di dalam apartemennya.
Siap, siap.
Biar kalau kesorot CCTV wajah Bapak nggak ketahuan.
Waduh, seru juga ya.
Tapi kok aku jadi deg-degan gini?
Kayak di film-film detektif gitu ya, Ren.
Aduh, serem deh Mama.
kita kan ngatek
Tapi kalau tiba-tiba Ricky itu balik.
Terus ketemu sama Rafael dan Randy.
Yang ada di dalam apartemennya gimana itu?
Udah selesai ngobrol sama Angganya?
Udah diberesin kamarnya?
Apa benar Mama Sarah ada hubungannya dengan kasus Roy?
Baru gue cerita ke Andin.
lu nanti pake kecepatan abraham

Cerita sebentar masalah dia sama Michelle.
Sama kayak kamu gengsian juga kan orangnya.
Oh iya, tadi kan kamar dibersihin.
Dia ngeliat ada orang yang berantem di kantin.
Dan orang itu kamu.
Kamu berantem sama siapa?
Astaga. Pasti tadi waktu gue ketemu Nino, cleaning service itu ada di sana.
Ngapain dia datang ke sini?
Terus kenapa kamu ribut sama dia?
Saya nggak tahu dia datang ke sini mau ngapain.
Dia sempat mengeluarkan kata-kata yang.
Membuat saya emosi.
Tapi saya sudah menegaskan ke Nino.
Karena saya bicara tegas ke Nino.
Banyak yang ngira saya ribut sama dia.
Jangan marah-marah, ya.
Kamu harus tahu kondisi kesehatan kamu.
Kamu juga baru habis operasi kan?
Makanya kamu juga jangan buat saya marah-marah ya.
saya juga mau
sudah aman pak
Kalau di sini ada.
Barang pribadinya Pak Martin.
Dompet, HP, atau cincin, atau apa pun, Pak.
Berarti ada kemungkinan.
Kalau Ricky yang menahan Pak Martin, Pak.
Baik, Pak, saya akan coba cari.
Ya, kita harus cepat.
Sebelum Ricky balik lagi ke sini.
Mending aku di sini aja deh.
Abisnya aku takut kalau nanti Ricky itu tiba-tiba balik.
Nah kan, bener kan?
Selamat malam, Mas.
Tante ngapain di sini?
Ih, kok curiga gitu sih sama saya?
Tuh lihat tuh.
nggak ada apa apa
tunggu dulu mas